Kalau punya masalah itu selesaiin bareng-bareng.
Kita obrolin masalah ini di rumah sama-sama ya.
Cari jalan keluarnya sama-sama ya.
Mau ngobrolin apa lagi sih?
Mau bahas apa lagi?

Kamu gak mau dengerin apa kata aku, Mas.
Aku cuma minta ruang.
Aku butuh waktu.
Aku butuh waktu untuk menenangkan diri aku.
Saya tahu.
Saya tahu kamu butuh waktu untuk menenangkan diri kamu.
Tapi menenangkan diri itu kan gak harus di luar rumah.
Bisa di rumah kan?
Saya dan mama pasti kasih kamu ruang.
Tapi emosi aku masih gak stabil.
Aku tahu, aku pun.
Aku gak mau kalau misalkan.
Ya ada nanti kita.
Aku gak mau.
Aku nyakitin perasaan mama.
Apalagi nyakitin perasaan Rena.
Mendengar atau melihat kita debat, Mas.
Makanya aku memilih untuk pergi.
Tapi dengan kenekatan kamu.
Kamu kemarin pingsan di taksi kan?
Pernah mikir nggak?
Kalau supir taksi itu jahat gimana?
Yakin kamu masih ada di sini sekarang?
Mikirin perasaan Rena kamu.
Itu anak umur 5 tahun ngeliat mamanya pingsan sendirian di taksi, nggak ada papanya.
Mikir ke situ nggak?
Harus selalu ada satu sama lain.
Kalau punya masalah itu selesaiin bareng-bareng.
Kita obrolin masalah ini di rumah sama-sama ya.
Cari jalan keluarnya sama-sama ya.
Sih.
Mau bahas apa lagi?
mau bahas apa lagi
Kamu udah tahu kenyataannya kan?
Papa kamu udah meninggal.
Apa yang mau harus dipertanggungjawabkan lagi, Mas?
Mamaku juga udah gak ada.
Yang saat ini yang bisa aku lakuin itu ikhlas.
Aku lagi berusaha untuk memperjuangkan ikhlas aku, Mas.
Aku harus terima kenyataan.
Kalau papa mertuaku yang sudah.
Menyebabkan mamaku meninggal.
Dan masalah ini disembunyikan.
Soalnya nyawa mama aku tuh gak ada artinya.
Kamu pikir saya dan mama itu gak sakit mendengar hal kayak begini?
Tahu kondisinya kayak begini, menurut kamu, kamu gak hancur deh?
Saya dan Mama akan melakukan apa pun untuk mengobati hati kamu.
Pasti akan menyiksa batin mama sama saya.
Gak ada yang mau situasinya kayak gini nih.
Batin aku gimana?
Gimana ya perasaan aku, Mas?
Makanya lebih baik kita kasih ruang satu sama lain.
Gak akan ada habisnya kalau kita mendapatkan masalah ini terus.
Ya makanya gak usah didebatin.
Aku cuma minta kasih aku ruang sebentar.
Aku butuh waktu.
Aku butuh waktu untuk menenangkan diri, Mas.
Tapi.
Gak bisa lah. Saya suami kamu.
setelah pusatmu kacol mbak
boleh kita ngasih jain tonggak ke rumah ke rumah
Sini masih.
Sekarang mau tinggal di mana kamu? Alasanku yang dahulu.
Papa Surya di Bandung, rumahnya dikunci, rumahnya kosong.
Tinggal di mana?
Aku ada di tempat yang aman. Nanti milik.
Percaya sama aku kan? Di tempat ini masih dengan.
Saya percaya sama kamu.
Tapi tempat yang menurut kamu aman belum tentu bagi saya aman.
Suaramu. Cinta.
Buatku kuat begini. Sebentar kok, Mas.